Gelombang tinggi di perairan selatan Jawa Timur mengakibatkan sejumlah perahu nelayan di Pantai Sine, Tulungagung tersapu ombak.
Gelombang laut yang disertai embusan angin yang cukup kencang menyebabkan sejumlah perahu nelayan yang ditambatkan di lepas pantai terbalik dan tenggelam.
Dalam beberapa hari terakhir, sekitar 7 perahu nelayan yang jangkarnya putus tersapu gelombang hingga terdampar di bibir pantai dan menghantam rumah warga.
Pihak kepolisian mengimbau kepada warga dan pengunjung pantai untuk tetap waspada dan berhati-hati saat beraktivitas di sekitar pantai.
Berhati-hati karena cuaca tidak menentu. Gelombang.
di perkiraan gelombang sampai lima meter tujuh meter
Sekali. Berapa meter, Mas? Diperkirakan gelombang sampai 5 meter, 7 meter. Dampaknya gimana, Mas? Dampaknya gini, kalau pasang takutnya naik ke pemukiman. Kalau yang dikhawatirkan lagi, kalau surut itu mengancam perahu-perahu yang diparkir.
Warga yang terkena dampak gelombang tinggi di Pantai Parangtritis, Bantul, Yogyakarta mulai membersihkan bangunan milik mereka.
Warga menggunakan peralatan sederhana dan hingga kini belum.
Ada bantuan dari pemerintah.
Menurut warga, gelombang tinggi berdampak pada kunjungan wisatawan di pantai ini.
Meski demikian, tim SAR Parangtritis menyampaikan pantai tetap dibuka dan wisatawan tetap bisa berkunjung, tapi harus mengikuti arahan petugas.
Warga berharap kondisi pariwisata normal kembali.
Data dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Daerah Istimewa Yogyakarta menyebut gelombang tinggi berlangsung hingga akhir bulan Juli.
Sejak hari tadi pagi ini kerja bakti untuk membersihkan.
Sampah beserta pasir karena ini jalan papingan.
Jadi ini pasirnya begitu tebal, warga untuk inisiatif kerja bakti sendiri-sendiri.
Pantai tidak kita tutup, tapi kami selalu mengingatkan dari SAR Parangtritis untuk selalu berhati-hati.
Bila mana ada yang ingin berkunjung di Pantai Parangtritis untuk selalu mengindahkan.
Himbauan dari kami teman-teman SAR Pantai Parangtritis.
Di Pantai Parangtritis, Yogyakarta.
Hendrawan, sore hari ini atau sepanjang hari ini seperti apa kondisi perairan selatan Yogyakarta?
Tepatnya di Parangtritis tempat Anda berada sekarang.
Dan dampaknya seperti apa sebenarnya?
Ya Putri, kondisi gelombang di Pantai Parangtritis dan tentu saja di sebelah selatan Pantai Jawa ini kondisinya masih cukup tinggi.
Yaitu di ketinggian 5 meter menurut BMKG.
Dan di BMKG menyatakan ini adalah tinggi dalam level yang sangat berbahaya.
Sehingga masyarakat diminta untuk berhati-hati bila berada di wilayah pantai.
Dan mereka diminta untuk tidak mandi di laut dan nelayan tidak boleh untuk bekerja sementara waktu ini.
Dan pantauan kami sampai dengan saat ini, daerah yang terdampak khususnya di daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Ini ada beberapa kabupaten.
Di Jawa Tengah misalnya ada 4 kabupaten.
Purworejo dan Wonogiri.
Ada satu korban jiwa di Purworejo kemarin.
Dan ada sempat pantai yang terdampak sempat ditutup beberapa waktu, namun saat ini sudah dibuka kembali.
Sementara di wilayah daerah Istimewa Yogyakarta ada 3 kabupaten.
Bantul tempat saat ini saya melaporkan di Pantai Parangtritis dan di Kabupaten Gunung Kidul.
Pantauan saya hari ini banyak sekali titik di pantai-pantai ini di mana warganya melakukan kerja bakti.
Ada yang bekerja bakti secara mandiri.
Namun juga ada yang dibantu oleh.
Pihak otoritas tempat.
BMKG DIY seperti yang Anda sampaikan sebelumnya menyatakan bahwa ini akan
Atau kondisi gelombang tinggi akan terjadi sampai tanggal 30 Juli.
Dan 31 Juli diperkirakan akan sudah turun kembali.
Namun meski demikian BMKG menyampaikan akan terus mengupdate.
Apakah ini akan terus terjadi atau tidak?
Karena saya sempat berbincang dengan BMKG DIY Stasiun Iklim Melati Sleman Yogyakarta.
Yang menyampaikan bahwa saat ini.
Kondisinya adalah di sebelah bagian belahan utara dari Khatulistiwa, khususnya di daerah Filipina.
Terdapat siklon tropis Jongdari yang saat ini sudah bergerak menuju menjauhi Filipina atau ke arah barat.
Sementara di Australia atau di belahan bumi bagian selatan ini sedang terjadi tekanan yang cukup tinggi.
Seperti yang kita ketahui, angin yang kita pelajari di sekolah dahulu.
Angin bergerak dari tekanan tinggi menuju ke tekanan rendah.
Sehingga wajar sekali kalau misalnya saat ini saya berdiri di Yogyakarta.
Di pantai selatan ini angin berasal dari sebelah kiri saya yang berasal di daerah Australia.
Menuju ke daerah yang berada di sebelah kanan saya, yaitu yang berada di daerah Filipina.
Artinya BMKG atau prediksi BMKG ini sesuai dengan apa yang terjadi saat ini.
Baik, Hendrawan Setiawan.
Terima kasih atas informasinya. Sementara itu, Balai Besar
Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar memprediksi gelombang tinggi masih akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Warga di pesisir pantai, terutama di wilayah selatan Bali, diimbau lebih waspada dan mengurangi aktivitas di pantai dan laut.
Sejak hari Rabu, gelombang tinggi terus terjadi di perairan selatan Bali.
Ketinggian gelombang mencapai 4 hingga 5 meter.
Gelombang tinggi disebabkan penjalaran gelombang dari Australia.
Kondisi ini diprediksi masih akan terjadi hingga 6 hari lagi, sehingga

Sebelum kemudian pecah sampai ke pesisir gitu ya. Nah, kemudian kalau kita perkirakan kondisi tinggi gelombangnya kira-kira sampai 5-6 hari ke depan, gelombang tinggi masih bisa mencapai antara 4 sampai 5 meter.
Dan itu terutama di daerah Bali bagian selatan.
Koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata saat ini berada di Pantai Kuta, Bali.
Wirya, Anda berada di Pantai Kuta.
Sebenarnya seberapa berbahaya gelombang di Pantai Kuta dan apakah juga harus diwaspadai di pantai-pantai lain?
Ya Putri, memang dari kemarin gelombang tinggi sempat
Hempasan air laut gelombang tinggi kemarin sempat sampai keluar menuju ke jalanan di Pantai Kuta.
Saking tingginya gelombang mencapai sekitar 6 meter.
Dan hari ini berkisar antara 3 sampai 4 meter.
Dan sore ini sedikit menurun antara 1 hingga 2 meter.
Tentu gelombang seperti ini adalah sangat membahayakan bagi para wisatawan maupun warga yang bermain air di Pantai Kuta.
Karena Pantai Kuta mempunyai arus yang

Kemudian bisa ketika terhempas oleh ombak akan ditarik dengan arus yang deras.
Sehingga berada di bawah pusaran pasir.
Yang inilah yang menyebabkan kesulitan ketika misalnya ada kejadian terseret arus.
Kemudian akan muncul ketika arus sudah bergerak ke tempat lain.
Inilah yang membahayakan seperti yang disampaikan oleh Ketua Satgas Pantai Kuta tadi siang.
Ketika saya sempat berbicara mengenai bagaimana arus yang ada di Pantai Kuta.
Kalau kita lihat wisatawan semakin sore semakin banyak yang berdatangan ke Pantai Kuta.
Dan Pantai Kuta memang tidak ditutup untuk kedatangan wisatawan.
Hanya saja kemarin hingga tadi pagi dan hingga sore ini memang larangan untuk mandi masih diberlakukan.
Termasuk juga beraktivitas di dalam air.
Karena gelombang masih terjadi walaupun lebih rendah dibandingkan kemarin maupun tadi siang.
Namun beberapa wisatawan nekat.
Artinya tetap mandi, kemudian tetap ada yang mencoba untuk bermain selancar.
Ini kemungkinan karena mereka berada di Bali tidak lama.
Artinya mereka ingin menikmati suasana Pantai Kuta.
Walaupun petugas dari Balawista termasuk juga Satuan Tugas Satgas Pantai Kuta melakukan monitoring.
Mengawasi mereka untuk tidak terlalu jauh berenang ke tengah laut.
Sehingga ketika ada kejadian lebih mudah.
Inilah yang fenomena yang terjadi.
Kemudian dampaknya adalah kalau kemarin sempat ditutup dari permainan air.
Kemudian tentu pemilik persewaan papan selancar tidak bisa menikmati pundi-pundi uang.
Seperti di hari-hari normal.
Termasuk juga tadi siang.
Termasuk juga kemarin di Pantai Kelating misalnya.
Ada sekitar 12 kios yang biasanya melayani para wisatawan yang melakukan selancar.
Tidak bisa buka karena.
Sebagian barang-barang mereka terendam.
Termasuk sempat diterjang oleh air yang ketinggiannya mencapai 6 meter pada Rabu kemarin.
Dan hingga tadi pagi memang belum buka.
Artinya termasuk juga permainan mengendarai ATV yang biasanya dilakukan di pantai.
Di Yehgangge, Tabanan hingga ke Pantai Kelating juga ditutup sementara.
Sementara itu, penyeberangan dengan menggunakan kapal cepat.
Yang di bawah kapal feri ataupun kapal roro memang tidak berjalan seperti biasa.
Artinya dinyatakan ditutup oleh Syahbandar.
Baik di penyeberangan Sanur, kemudian di Kusamba.
Termasuk juga di Padang Bai.
Yang menuju ke Pulau Nusa Penida maupun ke Pulau Lombok.
Hanya kapal-kapal besar saja.
Yang kapal feri maupun kapal roro yang dipersilahkan untuk membawa penumpang.
Ini semata-mata memang untuk menjaga keselamatan para penumpang yang akan menyeberang.
Ke daerah tersebut.
Dan dampaknya adalah sejak Senin kemarin buka tutupnya penyeberangan dari Sanur kemudian menuju ke Nusa Penida.
Tentu berdampak kepada hotel dan restoran yang berada di Nusa Penida dan di Pulau Nusa Lembongan.
Termasuk juga di Pulau Nusa Ceningan.
Dan juga tentunya kapal-kapal penyeberang ini tidak bisa menikmati pundi-pundi uang seperti di hari-hari normal.
Baik, terima kasih.
Wirya dari Bali, terima kasih.
Dan meski sudah ada peringatan bahaya gelombang tinggi di perairan Jawa,
Nyatanya masih banyak warga yang nekat mendekati pantai hanya untuk bersuah foto.
Salah satunya di pesisir pantai Sayang Helang, Pameungpeuk, Garut, Jawa Barat.
Kepanikan sempat terjadi saat gelombang tinggi menerjang pesisir pantai Sayang Helang yang tengah ramai pengunjung.
Beberapa kali ketinggian gelombang mencapai 6 meter hingga air menyentuh jalan raya.
Meski kondisi berbahaya, banyak warga tetap datang ke pesisir pantai untuk berfoto.
Tidak adanya papan larangan ditambah dengan rusaknya pagar pembatas.
Membuat pengunjung tetap mendekati bibir pantai.
Gelombang tinggi yang terjadi sejak akhir pekan lalu telah menyebabkan tempat berjualan dan rumah di tepi pantai rusak.
Kini sebagian besar warga pesisir belum berani kembali ke rumah mereka.